Sekjen PBB mengutuk keras atas serangan Iran ke Israel.
PBB mencemaskan serangan berpotensi memicu konfrontasi militer di berbagai negara.
Serangan Iran diklaim sebagai respons atas tewasnya 12 orang termasuk 7 perwira Iran pada serangan Israel.
Yang menyasar gedung konsulat Iran di Suriah pada awal April 2024 lalu.
Serangan Iran ke Israel menuai kecaman termasuk dari PBB.
Yang menyerukan untuk penghentian serangan demi keamanan dunia.